Indonesia adalah negara demokrasi.
Dalam demokrasi, setiap suara memiliki harga yang sama.
Satu suara menentukan siapa pemimpin bangsa.
Itu artinya satu suara menentukan masa depan bangsa.
Saya Syaza Wisastro untuk CNN Indonesia, Kanal Pemilu Terpercaya.